Ketua Umum PKB Muhaimin Iskandar merespon munculnya wacana duet Menteri Pertahanan Prabowo Subianto.
Dengan Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo.
Menurutnya, koalisi antara PKB dan Gerindra bubar jika duet itu benar terjadi.
Hal tersebut disampaikan Mohaimin Iskandar usai menerima kunjungan Ketua Umum Partai Bulan Bintang.
Dan jajarannya di kantor DPP PKB Kamis sore.
Politisi yang akrab disapa Caimin ini juga menegaskan Koalisi Kebangkitan Indonesia Raya KKIR.
Antara PKB dan Gerindra itu masih solid hingga saat ini.
Caimin juga mengatakan PKB dan Gerindra belum menentukan pasangan capres dan cawapres.
Sambil memantau perkembangan calon dari koalisi lainnya.
Tidak ada, bahkan usulan pasangan baru alternatif belum pernah muncul dalam rapat-rapat kita dengan Gerindra.
Ijtima Ulama kan juga sudah mendorong.
Ya, sambil menunggu tadi saya sampaikan, PKB Gerindra juga menunggu konstelasi pasangan-pasangan lainnya.
Hari ini belum ada yang muncul.
Katanya Anies, Anies juga belum tahu sama siapa, apa jadi maju.